Ketinggian air di Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat pada Senin pagi menyentuh level siaga 1 atau setinggi lebih dari 2 meter.
Warga ibu kota diminta waspada lantaran debit banjir kiriman mencapai hampir 600 ribu liter per detik.
Permukaan hulu Sungai Ciliwung pagi tadi mengalami banjir bandang setelah diguyur hujan deras merata.
Debit air di Bendung Katulampa, Bogor, Jawa Barat melonjak drastis hingga ketinggian 240 cm.
Akibatnya, petugas harus melakukan peringatan dini ke wilayah hilir lantaran status bendung mencapai sinyal awas siaga 1.
Debit air yang tinggi ini akan menempuh perjalanan sekitar 10 jam sebelum sampai di wilayah Jakarta.
Hingga Senin siang ini, debit di Bendung Katulampa tampak turun, apalagi cuaca di hulu di kawasan puncak juga masih diguyur hujan deras merata.
Ya, ternyata memang karena intensi tingginya.
Intensitas hujan ini naik menjadi siaga 1 dan sepertinya warga di bantaran Sungai Ciliwung dan juga di sekitar Bendungan Katulampa itu juga sudah diperingatkan ya untuk siap-siap jika terjadi banjir nanti.
Betul sekali, memang ini ada waspada banjir kiriman dari Sungai Ciliwung juga.
Jadi bukan hanya hujan yang turun di lokasi tersebut, tapi juga ada air kiriman. Dan memang kalau air kiriman itu datang dalam jumlah yang besar begitu, memang harus antisipasi mulai dari sekarang.
Karena turunan kiriman-kiriman tersebut juga nantinya akan mempengaruhi jumlah air Sekali. yang berada di situ.
Dan juga tadi membutuhkan waktu sekitar 10 jam ya. Jadi kita masih bisa punya waktu untuk bersiap-siap jika nantinya harus terjadi banjir akibat tingginya debit air di Bendung Katulampa.